TNI Angkatan Laut menggelar latihan operasi Laut Gabungan 2024 di wilayah perairan Laut Bali.
Sejumlah kapal perang TNI Angkatan Laut dilibatkan dalam latihan ini.
TNI Angkatan Laut mengerahkan 2.000 prajurit dalam latihan ini.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana Muhammad Ali.
Latihan ini dilakukan untuk mengukur kemampuan alutsista maupun prajurit TNI Angkatan Laut dalam mengawal kedaulatan laut Indonesia.
Dari Mabesal dan seluruh Pangkotama yang terlibat dalam latihan ini.
Mengucapkan selamat dan bravo Zulu kepada seluruh unsur penembak.
Yang telah melaksanakan uji coba penembakan senjata khusus.
Dan berhasil menguji coba waypoint dari MM40.
Baik itu secara horizontal maupun secara vertikal.